Saya mohon sama kamu, Tin. Saya janji, saya
sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu. Saya janji, Ti. Tolong, tolong izinkan saya untuk
Sama dia. Kamu
Nggak mungkin hamil lagi.
Dari aku, Tin. Mohon, Tin. Maksud
Kamu apa? Hah? Kalau ngomong
Kamu jangan macam-macam ya.
Melakukan itu sama anakku.
Aku menikahi kamu.
Supaya kamu bisa membantu.

Melakukan itu. Kamu memerkosa.
Anakku.
Aku tidak cukup buat kamu?
Jahat, kamu jahat.
Kalau aku memang memperkosa anak kamu, kamu mau apa? Mau apa kamu?
Sama anakku, kenapa kamu menikahi
Usah berbulu domba, Torik. Aku memang sudah.
Salah pilih nikah sama kamu.
Kamu, bukan.
Kamu.
Rayon, perempuan tua kamu.
aku tidak bisa tahu
Kamu kenapa, Nak?
Kamu gak apa-apa kan?
Udah telat 2 minggu.
Sebenarnya Ica hamil.

Cobaan apa lagi?
Engkau memberikan ujian begitu berat.
Kami orang yang miskin.
Kenapa sekarang kau tambahkan
Lagi beban pikiran.
Kenapa nggak bikin kopi?
Nggak biasanya kamu.
Kamu tiap hari nangis aja kerjanya.
Bosan aku melihatmu.
Karena perbuatan kamu.
Dia diambil.
Kamu sudah menghancurkan.
Masa depannya.
Berarti aku punya alasan.
Untuk nikah sama dia.
Dan aku akan menceraikan.
Perempuan tua itu.
Kalau Ica hamil.
Aku nggak tahu harus bagaimana lagi.
Apa salah saya?
Sehingga saya bernasib seperti ini.
Aku sangat menyesal menikah sama kamu, Tori.
Kamu membawa musibah ke dalam rumah ini.
Dan kenapa kamu menambah
Dosa apa yang sudah terjadi di rumah ini?
Kasihan Bu Tina.
Mana hidupnya udah susah.
Kita pergi aja yuk.
Gak akan, Torik.
Dia nggak mungkin menikah sama kamu, Tori.
Masa depannya masih panjang.
Cita-citanya masih jauh.
Kamu sudah menghancurkan semuanya, Tori.
Saya janji, saya akan membahagiakan anak kamu.
Tolong, tolong izinkan saya untuk nikah sama dia.
Kamu juga nggak mungkin hamil lagi dari aku, Tin.
Izinkan saya, Tin.
Aku sudah gak percaya lagi sama mulut manis kamu.

menginjurkan anakku dari kaki

Kampung ini.
Taruh di mana?

aku suka dia sekali sampai
Aku.
pergi ke rumah

Abang, ini jagungnya cuma tinggal dua.
Eh, Bu, Bu, Bu, tahu nggak?
Tadi waktu saya pagi-pagi nganterin undangan sama Isna ke rumahnya Tina.
Eh, si Tina lagi berantem sama Torik, suaminya.
Ah, berantem itu kan biasa, Bu. Saya aja sering berantem sama suami saya.
Ih, yang ini lebih serius, Bu.
Tahu nggak? Ternyata Torik itu ngambilin anaknya si Ica.
Yang suka ngajar ngaji loh di musola kita, Bu.
Ah, yang bener, Bu.
Jadi Torik ngambilin anak tirinya sendiri.
Wah, ini nggak bisa dibiarin.
Sama aja kan, ini membawa aib di kampung kita.
Ibu-ibu, gimana kalau kita lapor ke Pak Lurah?
Ya benar, ini memang tidak bisa dibiarin.
Wah, ini mah bisa membawa musibah besar kampung kita nih.
Emang dasar tuh si Torik.
Dari dulu kerja cuma bisa bikin onar di kampung.
Lagian ya Bu ya, itu si Tina.
Mau-maunya aja dikawinin sama lelaki.
Pencet kayak gitu. Ih, dasar janda gatal.
Eh, Tina itu nggak gatel.
Tapi si Toriknya aja yang kurang ajar.
Walam yakul lahu kufuwan ahad.
Walam yakul lahu kufuwan ahad.
Nah, adik-adik, sekarang ada yang tahu nggak makna dari surat Al-Ikhlas tersebut?
Ya udah kalau gitu sekarang kakak jelasin ya.
Makna dari surat Al-Ikhlas yaitu Allah itu satu tempat kita meminta.
Allah itu tidak beranak dan tidak diperanakan.
Dan tidak ada satupun yang menyerupai Allah.
Adik-adik ya.